Hujan deras yang mengguyur Pacitan Rabu malam kembali menimbulkan longsor.
Hingga menutup jalan utama penghubung Ponorogo dengan Pacitan.
Sementara tim SAR dari kepolisian Mapolres Ponorogo yang berada di lokasi.
Langsung berusaha membuka jalan menggunakan alat yang seadanya.
Tim SAR dari Polres Ponorogo, Jawa Timur berusaha mengevakuasi pohon tumbang.
Yang kembali menutup jalan Provinsi Ponorogo, Pacitan.
Tepatnya di Desa Kebon Agung, Kecamatan Tegalombo, Pacitan.
Polisi terpaksa memindahkan pohon tumbang menggunakan peralatan seadanya.
Karena tidak adanya alat berat di lokasi longsor.
Sementara jika tidak segera dievakuasi, jalur Ponorogo Pacitan dipastikan akan kembali lumpuh.
Rencananya 200 personel tim SAR Polres Ponorogo ini akan menuju Pacitan.
Untuk membantu proses evakuasi dan mencari 6 korban hilang yang diduga tertimbun tanah longsor.